Tapi kok ayah mikir ya, ntar lama-lama kita jadi ketahuan loh bang, berabe urusannya.
Lo gak usah pikirin masalah copet mencopet urusan gua. Ya nggak?
Gua bagi dong. Mau jalan, mau refreshing gua.
Wajar gue mau nikmatin hasil kerja gue.
Ya kagak lah, gue jaga warung nasi.
Gimana sih punya laki atuh ya?
Sayang, sekarang kamu coba pakai ini ya.
Mah, Ntar kalau ketahuan papa, ntar Noni dimarahin lagi, Mah. Iya sayang.
Udah, Noni diem aja ya. Lagian papa kan nggak tahu.
Ntar mama sisir.
Nah, sekarang anak mama udah cantik. Kita jalanin sekarang.
Udah gue yang bayar.
Mantap, baru temen gue nih.
Bu, berapa semuanya, Bu?
Bang. Dompet gua ke mana, Sep?
Apa dompet lu?
Gak ada, Sep, hilang.
Alah, alasan aja lo. Bilangnya nggak punya duit.
Dah, gue yang bayar.
Apaan? 24 ya, Bu?
ambil kembalian ya
Mampir-mampir lagi ya.
Lu kok pinter banget sih?
tengok jam atas
Nambah lagi, Bu.
Malnya masih jauh ya, Ma?
Makanya kita harus ke depan dulu supaya kita dapat taksi.
Duh, duh, duh.
Kepala Noni sakit, Ma.
Aduh, sakit banget ya.
Tapi sabar ya, dikit lagi kita dapat mobil ya.
Noni udah gak kuat.
Udah gak kuat.
Kenapa sayang?
Sakit, mah.
Pusing. Aduh, sakit.
Sabar ya, dikit lagi.
Dikit lagi, sebentar lagi kita Nenek udah gak kuat.
alok ya pros
aduh dia udah gak kuat
Kalau gitu kita pulang aja yuk.
Anak lu botak, Jun.
Yang perempuan itu seperti istrinya Pak Ando.
Kok bener juga tuh.
Dia yang keringat. Waduh. Ah.
Alhamdulillah, duit gue yang penting ngasih utuh, Don.
Untung warung hari ini banyak.
Keuntungan dari dompet, dompet berapa itu?
Sampai lupa.
Abang, banyak banget, Bang.
Ntar lama-lama kita jadi ketahuan loh, Bang.
Lo gak usah pikirin masalah copet mencopet urusan gue.
Mau jalan, mau refreshing gua.
Abang mau mana sih malam-malam gini?
Wajar gue mau nikmatin hasil kerja gue.
Bang, Indri punya cara nih ye.
Gimana kalau kita itu pakai cara yang lama aja?
si handoko sama mila ke rumahnya udah pindah deh
pindah di sini
Kan rumahnya udah pindah di
Sini. Handoko rumahnya.
Pindah ke daerah sini.
Enakan nyopet nggak ribet.
Nggak mesti melek tuh, melek.
enggak enggak enggak
kenapa pergi rumahnya
apa bener ini
Serem amat ya rumahnya.
Handoko yang gue kenal.

Serem amat.
Sabar sayang, bentar ya.
Mas, ini kumat, Mas.
Aduh, Mas, gimana?
serem amat itu
Ternyata memang benar mereka.
Anak mereka yang penyakitan itu.
Ternyata masih hidup.
Berapa, Bu?
Sep.
Bener, Sep. Sebelum gua ke warung ini,
Gue sempet masukin dompet ke kantong belakang gue kok, Sep.
Tapi kok sekarang
Nggak ada lagi ya, Sep?
Wah, kunci juga hilang. Hilang.
Kemarin juga banyak warga yang cerita.
Kalau dia kehilangan dompet di warung ini.
Sekarang tuyul keluarnya bukan malam aja.
Tapi siang-siang juga ada tuyul.
Nah, Pak RT, Pak RT ngerti kagak?
Yang bininya namanya Mila. Tuh.
Piara tuyul, makanya diusir dari kompleks sini.
Wah, nggak bisa dibiarin nih.
Pak, sekarang ya.
Ngapain kita mau kehilangan duit mulu?
Udah sono ke rumah Handoko sono, Pak.
Ayo kita serbu aja mereka.
Pinter banget sih lu, Bang. Iya dong.

Gue nyusul dulu ya orang-orang.
Udah cepetan sono. Iya, lu jaga warung ya.
Iya.